Dan beberapa pesawat dari arah barat atau dari negara-negara Eropa akan melintas.
Namun terjadi perbedaan angka pada jumlah obat sirup yang aman digunakan kembali.
Mulai karir ngelatihnya tuh kapan kok? Apa langsung kah atau gimana?
Oh, oke. Satu hari itu kan 24 jam. Kalau sehari Mas Ibun bisa bikin 20, berarti hitungannya gimana? Nggak tidur dong?
Saat terjadi lonjakan kasus akibat varian Delta 2 bulan terakhir.
Dan yang Golkar lakukan kan baru membentuk tim teknis.